Tiket pesawat di libur Natal dan Tahun Baru untuk sejumlah rute dari Bandara Juanda Sidoarjo sudah dinyatakan habis.
Namun masih ada tiket yang beredar di tangan calo.
Sejumlah penumpang dan calon penumpang mengaku ditawari tiket jurusan Denpasar dan Jakarta yang di semua maskapai sudah dinyatakan habis.
Pembelian tiket dari calo tersebut juga layaknya membeli di tempat resmi dengan mencantumkan identitas pemesan.
Para calo mengaku mendapatkan tiket dari travel agent.
Koresponden CNN Indonesia juga sempat ditawari tiket oleh calo, tiket sebuah maskapai murah jurusan Surabaya Denpasar yang di semua agen maupun di travel online dinyatakan habis, bisa disediakan oleh calo.
Harganya juga melonjak dari harga normal 500.000 menjadi 2 juta.
Humas PT Angkasa Pura I, Febrian Prayogo yang dihubungi mengaku tidak tahu dan akan memeriksa keberadaan calo-calo ini.
Kenapa di calo dapat tiket, lalu di agen resminya nggak ada, Pak?
Ini kan upaya monopoli untuk bagaimana memesan tiket atau booking tiket agar kelihatan penuh.
Ini feeling saya Pak, dan kasihan Pak masyarakat kalau seperti ini terus.